Baliho Ketua DPR RI Puan Maharani di Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur
Di Desa Penanggal, belasan baliho itu terpasang di sepanjang jalan raya.
Hingga di wilayah posko pengungsian Gunung Semeru.
Salah seorang warga berpendapat.
Pemasangan baliho dalam jumlah banyak itu tidak etis di saat warga berduka akibat erupsi Semeru.
Ya sebenarnya yang jadi masalah adalah ini kan momennya bukan momen politik sebenarnya.
Ini adalah bencana dan ketika mencari simpati di sebuah bencana menurut saya ini kurang etis begitu.
Karena bagaimanapun korban ini kan juga merasa mereka ini kan harus butuh perhatian tanpa harus dipolitisasi, kira-kira begitu.
Sementara itu, menurut Ketua Satpol PP Kabupaten Lumajang,
Baliho Ketua DPR dicopot petugas karena memang tidak memiliki izin.
Penertiban tidak selesai, masih berlanjut.
Karena masih ada yang perlu kita tertibkan.
Karena mereka tidak berizin.
Jadi baliho-baliho tidak berizin.
Sehingga di mana pun harus kita turunkan.
Penyebarannya ini wilayahnya sampai mana ini?
Penyebaran yang pertama itu mulai dari.
Tikungan Rawabujel.
Itu sampai ke jurusan Geletak Perak.
Juga sebagian dari penanggal.
Tetapi ternyata dari laporan masyarakat ada juga di luar di zona itu.
Sehingga kami terpaksa harus juga ini berpatroli keliling untuk mengidentifikasi.
Baliho-baliho bertebaran di luar zona yang sudah dipasang tadi.
Dalam baliho yang menjadi kontroversi itu terpasang foto Ketua DPR.
Dengan latar belakang foto.
Warga terdampak erupsi Gunung Semeru.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.